Kita beralih ke informasi selanjutnya, gempa dengan kekuatan magnitudo 6,7 terjadi di Sumba Barat, Nusa Tenggara Timur Selasa siang.
Dikutip dari website dan Twitter Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG.
Gempa terjadi pada pukul 12.10 waktu Indonesia Barat dengan epicentrum 120 km barat daya Sumba Barat.
Hipocentrum atau pusat gempa di bawah permukaan bumi ada pada kedalaman 10 km.
Gempa sudah terjadi 5 kali mulai pagi tadi pukul 6.59 hingga siang pukul 12.35 waktu Indonesia Barat dengan magnitudo 5 hingga 6,7.
Gempa dirasakan di Waingapu, Bima, Sumbawa, Mataram, Lombok hingga Denpasar.